Tes PCR saat ini masih menjadi cara paling efektif.
Untuk mengetahui seseorang terinfeksi COVID-19 atau tidak.
Stik steril untuk swab dimasukkan ke dalam hidung dan tenggorokan.
Untuk mengambil sampel lendir di dalamnya.
Dua area ini dipilih karena menjadi tempat virus menggandakan diri.
Ada orang yang tidak bereaksi setelah diswab.
Tetapi tidak sedikit juga yang tersedak hingga muntah.
Lalu pertanyaannya, apakah tes swab boleh dilakukan?
Ketika kita sedang berpuasa? Apakah tes ini bisa membatalkan puasa?
Apalagi tes swab di berbagai fasilitas kesehatan.
Biasanya dilakukan pada pagi hingga sore hari dikala orang berpuasa.
Kalau PCR, kalau itu bisa, setuju.
Soalnya apa ya, PCR itu kan hanya memasukkan sebagian.
Nggak seluruhnya masuk gitu loh, Mbak.
Itu kalau menurutku setuju-setuju aja sih kalau siang hari.
Swab kayaknya dilakukannya jangan siang hari deh, malam aja.
Ibu, apa yang dikhawatirkan kalau swab di siang hari?
Seandainya pada saat puasa. Takut membatalkan puasa.
Kalau dari MUI-nya bilang nggak batal sih, aku sih nggak masalah sih.
Majelis Ulama Indonesia berpandangan.
Melaksanakan tes swab tidak membatalkan puasa.
Karena tidak ada benda atau cairan lain yang ikut masuk ke dalam saluran tubuh.
Ini kan nggak sampai ke tenggorokan juga nggak sampai kan.
Hanya di pangkal tenggorokan itu saja.
Jadi tidak mengganggu sama sekali.
Tidak membatalkan, tidak mempengaruhi keabsahan.
Puasa kita di siang hari.
Ketua PB Al-Washliyah ini menambahkan,
Muntah setelah tes swab pun tidak membatalkan puasa.
Karena bukan perbuatan yang dilakukan sendiri dan bukan kesengajaan.
Waktu untuk melakukan tes swab pun bisa kapan saja.
Tim Liputan CNN Indonesia.